Putri udah aman sama Rizky.
Tadi gue nggak sengaja dengar pas Citra teleponan sama Rizky.
Syukur deh kalau usus goreng baik-baik aja.
Lagi dinner, jangan rusak suasana.
Penting banget emang.
Dari siapa sih?
Eh, Ayang Beb.
Ditungguin juga ngumpet mulu sih.
Tadi gue denger pembicaraan lo sama Gio.
Gitu dong, berani.
Gue kan jadi bangga punya pacar kayak lo.
Tapi gue tuh kesel banget tau sama si Gio.
Tapi sekarang gue seneng.
Karena akhirnya lu bangga banget punya pacar kayak gua kan?
Dan itu berarti artinya lu gak bisa sembarangan mutusin gue.
Ya enggak lah, nggak mungkin.
Dan sekarang udah sepi.
Tadi kan kita nggak ada waktu tuh.
Berarti gue udah boleh meluk lo kan?
Katanya mau peluk.
Katanya mau peluk.
Pulang aja sekarang.
Kalau udah nggak ada orang bebas.
Udah, sekarang kita pergi aja langsung ke kampus.
Kalau pikiran gue aja gak enak kayak gini.
Padahal gue gak ke kampus.
Lo mau gak?
Gue cariin jalur beasiswa di kampus lain.
Bukannya gue gak mau.
Papanya Mel bisa dengan gampang nyari keberadaan gue.
Gue gak mau.
Apply jalur beasiswa di kampus yang lain.
Dan semuanya jadi sia-sia juga.
Kan sama aja bohong.
Kok lo jadi pesimis kayak gini sih, Put?
Mana Putri yang ceria?
Putri yang selalu nyemangatin.
Gue. Bentar ya, Ki.
bentar ya ki
Aku harusnya temenin ibu jenguk anaknya temen.
Iya Bu, ya udah aku juga udah mau pulang kok abis ini.
Ibu hati-hati di jalan ya.
Badan gue ada di sini.
Tapi pikiran gue terus ke usus goreng.
Gue ngerasa bersalah banget.
Gimana sih pangeran ini?
Lihat Mel kesusahan makan, dia malah bengong.
Masa harus terus-menerus aku dikte?
Gimana caranya perlakuin Mel?
Kalau Mel gak cinta sama dia.
Anak ini pasti udah habis-habisan aku kasih pelajaran.
Mel, sini biar gue bantuin ya.
Malam ini aku seneng banget.
Bisa barengan sama kedua kesayangan aku.
Gak apa-apa deh, aku buta selamanya.
Yang penting aku punya kalian berdua.
Daddy akan berusaha semaksimal mungkin.
Supaya kamu sembuh.
Putri udah aman sama Rizky.
Tadi gue nggak sengaja dengar pas Citra.
Teleponan sama Rizky.
Syukur deh kalau usus goreng baik-baik aja.

Mau liat HP-nya. Kali aja ada yang penting.
Ya kan, my prince?
Untung aja enggak.
Daddy bener-bener gak ngasih pangeran celah.
Buat ngelakuin hal lain yang gak ada hubungannya sama gue.
Rasanya berat banget deh, Ki.
Sekarang gue harus pulang dan ketemu sama ibu.
Dengan semua kebohongan yang gue simpan.
dan gue akan mencari
Tapi kalau gue jujur,
Gue sendiri yang gak siap.
Kalau harus lihat ibu sedih.
Gue ngerti perasaan lo kok, Put.
Masalah ini cepat selesai.
Gue bakal selalu ada buat jagain lo.
Dan gue bakal ada buat bantuin lo.
Udah beberapa kali gue bilang gak usah bilang makasih.
Sekarang gue emang belum berhasil bantu lo keluar dari masalah ini.
Semua cara yang udah gue coba masih gagal.
Tapi gue gak akan pernah berhenti buat bantu lo, Put.
Gue akan selalu ada di samping lo.
Meskipun lo lagi dalam kondisi terpuruk sekalipun.
Meskipun banyak orang yang ngeremehin gue.
Tapi pasti selalu ada satu orang yang berdiri belain gue.
Dan orang itu adalah Rizky.
Semoga lo aman dan baik-baik aja ya di tangan dia.
Hudududu.